Antri menunggu muatan. Sambil menunggu, ia memutuskan untuk berenang di area danau berdiameter 100 meter itu. Tak lama, terdengar teriakan minta tolong korban. Dua rekannya sempat mencoba menyelamatkannya tapi gagal. Tubuh Ahmad lalu menghilang. Jadi korban ini sambil menunggu antrian untuk jadi Bapak Ahmad Ujaini ini sopir, jadi menunggu batu yang untuk dimasukkan di truk. Jadi sambil menunggu beliau berenang untuk kebiasaan memang setiap menunggu dia berenang. Tim SAR gabungan yang datang ke lokasi menerjunkan petugas dan perahu karet.
Menyisir area danau untuk mencari korban.
Namun, karena faktor cuaca dan tingkat kedalaman danau,
Tim SAR menghentikan sementara proses pencarian.
Dan akan kembali dilanjutkan pada Minggu pagi.